Sejumlah komunitas dan umat beragama mengadakan acara silaturahmi antar kelompok dengan tema buka puasa bersama yang diadakan di Aula Utama Gereja Katedral Jakarta Pusat.
Acara buka puasa bersama komunitas budaya dan agama ini digelar guna menepis krisis intoleransi yang dikhawatirkan terjadi setelah adanya sejumlah aksi teror yang mengatasnamakan agama tertentu di tanah air.
Acara tersebut diinisiasi oleh Komunitas Kerja Bakti Demi Negeri yang dipimpin oleh anak mendiang Bapak Pluralisme Indonesia sekaligus Presiden Republik Indonesia keempat Abdurrahman Wahid atau Gus Dur, yakni Lisa Wahid.
Acara itu pun tidak mendapat penjagaan yang terlampau ketat, hanya sekitar 30 personil gabungan kepolisian yang berjaga di pintu masuk gereja yang diresmikan pada 1901 silam ini.
Intinya kita ingin gerakan kebaikan itu mengalami.
Sentimen kebencian dan permusuhan.
Oh ya, kita memilih gereja katedral karena kita ingin menunjukkan bela rasa kita terhadap korban bom yang terjadi di Surabaya.
Karena kita tahu serangan bomnya kan terjadinya di gereja-gereja.
Jadi kita memilih yang pertama gereja katedral.
Lalu setelah ini kita akan minggu depan kita akan mengadakan acara yang sama di Wihara.
Karena kita juga tahu sentimen anti Tionghoa itu sekarang lagi diperkuat begitu.
Jadi kita ingin menunjukkan bahwa ternyata tidak.
Tidak banyak orang Indonesia yang sebetulnya punya sentimen-sentimen seperti itu.
Lebih banyak orang yang ingin hidup bersama.